Aku percaya Yunda dapat melindungi dan dapat membantu kerajaan Batu Jajar.
Rai, kamu mau pergi ke mana?
Kita baru saja bertemu, Rai. Apakah kita akan berpisah lagi?
Betul itu, Raden. Sebaiknya Raden teh di sini saja.
Bukan aku tidak ingin bersama Yunda Rara Santang.
Tetapi aku tidak ingin terjadi hal-hal yang aneh terhadap kerajaan.
Kita harus ikut sayembara ini karena hadiah sangat menggiurkan.
Kau benar. Kita harus
Hahaha.
Aku akan membuktikan hasil latihan.
Dan aku akan membunuh Kian Santang.
Dan aku akan mendapatkan hadiah dari sayembara ini. Hahaha.
Kian Santang, nyawamu akan segera lenyap dengan senjataku ini.
Dan aku tidak akan sabar lagi menunggu.
Separuh dari kerajaan Batu Jajar.
Sampurasun.
Kakanda, Kakanda.
Syukurlah kau sudah kembali, Kakanda.
Kau selamat, alhamdulillah.
Syukurlah Dinda selamat.
Sebagai seorang suami.
Kanda tidak bisa menjagamu.
Kakanda, maafkan Dinda.
Dinda juga belum bisa menjadi istri yang berbakti untuk Kakanda.
Maafkan Dinda, Kakanda.
Dinda jangan bersedih.
Yang terpenting sekarang.
Kanda sudah berada di sini bersamamu.
Kakanda, Dinda mohon.
Kita jangan terpisah lagi, Dinda mohon Kakanda.
Tentu saja, Dinda.
Kanda tidak akan pernah meninggalkanmu.
Dan Kanda pun sudah mengusir Balapati.
Alhamdulillah, syukurlah Kakanda.
Namun istana Pajajaran.
Sudah porak-poranda.
Dan itu akibat ulah Balapati.
Balapati memang benar-benar jahat.
Putra kita Kian Santang.
Sempat diserang oleh Balapati.
Aku menghaturkan terima kasih.
Yang tak terhingga.
Karena telah menolong.
Dan juga menyelamatkan.
Istriku yang sangat aku cintai.
Dinda Subanglarang.
Nanda Prabu adalah murid Raka Kuncung.
Nanda Prabu adalah muridku juga.
Kita ini keluarga.
Sebaiknya aku pergi.
Kenapa Raden harus pergi?
Nyawa Raden sedang terancam.
Jika aku hendak di sini.
Kalian semua akan terancam.
Dan jika aku pergi dari sini.
Perjuangan kalian akan aman.
Karena mereka hanya mengincarku.
Lagi pula di sini ada Yunda Rara Santang.
Yunda Rara Santang adalah pendekar yang mumpuni.
Dan juga hebat dalam strategi perang.
Yunda dapat melindungi.
Dan dapat membantu.
Kerajaan Batu Jajar.
Kamu mau pergi ke mana?
Kita baru saja bertemu, Rai.
Apakah kita akan berpisah lagi?
Sebaiknya Raden teh di sini saja.
Bukan aku tidak ingin bersama Yunda Rara Santang.
Aku tidak ingin.
Terjadi hal-hal yang aneh.
Terhadap kerajaan Batu Jajar.
Kalau kita bersama.
Dengan begitu kita bisa saling menjaga.
Aku tidak mau ada hal buruk terjadi kepada dirimu, Rai.
Kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan juga sebaik-baik memohon doa.
Adalah memohon doa.
Aku akan baik-baik saja.
Ini hanya sesaat, Yunda.
Menghindari daripada hal-hal aneh.
Yang terjadi kepada pasukan Batu Jajar?
Memang sejak dari dulu.
Jika ada masalah tentang keselamatan rakyat.
Kamu akan rela berkorban demi apa pun.
Aku akan menerima keputusanmu, Rai.
Terima kasih, Yunda.
Tapi kamu harus berhati-hati.
Aku akan tinggal di sini bersama dengan mereka.
Aku ikut dengan Raden.
Perjalananku ini sangat bahaya.
Lebih baik kau di sini saja.
Tapi aku ingin membantu.
Kau bantulah Raden Jagordita.
Dan pasukan Batu Jajar.
Kau pasti bisa.
Ketika pasukan Mongol serius.
Hendak menyerang pasukan Mongol.
Kita dapat menyerang mereka.
Kau benar, Raden.
Aku harus merencanakan strategi.
Aku akan membantunya.
Baiklah kalau begitu.
Sayembara pemburuan Kian Santang.
Tapi siapa itu Odaikan?
Itu tidak masalah.
Dengan hadiah besar.
Menjadi seorang raja besar, keponakanku.
Dengan memberikan Kian Santang.
Aku bisa kembali menjadi raja di Pajajaran.
Bukan perkara yang sangat begitu mudah.
Kita harus menggunakan.
Pangeran manja yang satu ini sangatlah bodoh.